Sejumlah warga di Cileungsi, Bogor, Jawa Barat tidak bisa menahan kesedihan.
Ketika tetangga mereka yang terdiri dari ibu dan dua orang anak ini dinaikkan ke ambulans.
Mereka terkonfirmasi positif dan harus menjalani isolasi di rumah sakit.
Kakak beradik yang masih berusia 8 dan 4 tahun ini tertular orang tuanya.
Kasus di Kabupaten Bogor ini menjadi salah satu bukti.
Anak-anak ternyata rentan tertular COVID-19.
Meski mobilisasi mereka terbatas, penularan justru terjadi akibat interaksi dengan orang-orang terdekat.
Selama ini data COVID-19 yang menyerang anak-anak tidak pernah dibuka pemerintah.
Ikatan Dokter Anak Indonesia akhirnya menghimpun data mandiri.
Hasilnya, hingga 18 Mei 2020, sebanyak 129 anak berstatus PDP meninggal dunia.
Dari total 3.324 orang PDP anak.
Sementara 584 anak terkonfirmasi.
Positif virus corona, di mana 14 di antaranya meninggal dunia.
Pasien anak yang positif, paling tidak yang saya tahu, yang saya tangani ini ada beberapa.
Itu memang betul dia di rumah.
Bahkan ada yang masih 9 bulan ya, kan tidak mungkin dia pergi sendiri.
Tetapi trace kontaknya ini yang kita cari, ternyata orang tuanya masih bekerja.
Orang tuanya masih ke pasar.
Baru belakangan setelah di-trace ternyata orang tuanya juga positif.
Atau anaknya di rumah, tapi keluarganya datang, cium-cium.
Bermain sama saudara-saudara yang dari beda rumah, dan ini tetap terpapar juga akhirnya.
Janganlah kita meremehkan bahwa anak itu relatif kebal.
Tidak, tidak, tidak sama sekali. Dia tetap beresiko kena.
Tetap beresiko menjadi sakit, tetap beresiko fatal bila terkena.
Dokter anak juga menyayangkan skenario pemerintah membuka kembali tempat belajar formal.
Yang terkesan prematur.
Pelonggaran, terlebih lagi penghentian PSBB.
Harus didasarkan analisa kurva epidemiologis secara seksama.
Sehingga tidak semakin menajamkan resiko penularan terhadap anak.
Ruli Kurniawan, Endra Rizaldi, Jakarta.